Perampokan dan penyanderaan terjadi di sebuah rumah di kawasan Pondok Indah, Jakarta Selatan, Sabtu pagi.
Polisi telah membekuk dua pelaku penyanderaan dan berikut kronologi peristiwa penyanderaan.
Pukul 6 pagi, pembantu rumah tangga pemilik rumah berteriak meminta tolong kepada petugas keamanan.
Ia menyebut ada dua orang bersenjata api di rumah majikannya.
Petugas keamanan langsung menghubungi Binmas.
Dan pukul 7 pagi polisi menuju ke lokasi kejadian di Jalan Bukit Hijau 9, Kelurahan Pondok Pinang, Jakarta Selatan.
Seorang pembantu berhasil meloloskan diri dengan cara melompat pagar sekitar pukul 10.30.
2 jam setengah kemudian polisi mengepung rumah.
Karena peringatan tidak digubris pelaku, polisi mendobrak pintu dan masuk ke dalam rumah.
Pukul 14.13, polisi membebaskan satu pria, satu wanita.
Dan satu anak yang disandera.
Kemudian sekitar 20 menit kemudian satu pelaku digelandang keluar dari dalam rumah.
Diikuti satu pelaku lainnya.
Kedua pelaku langsung dibawa ke Polda Metro Jaya.